Kemarin katanya terlalu mewah, Pak, rumah menteri, Pak.
Oh iya. Tapi mungkin dalamnya gitu Pak kayak terlalu.
kemarin katanya terlalu mewah pak rumah menteri pak
itu lebih kecil daripada widyatantan
Pembangunan rumah menteri di IKN gimana, Pak?
Saya udah jadi pokoknya. Oh, udah. Tinggal.
Terlalu mewah Pak rumah menteri Pak. Itu lebih kecil daripada Widya Chandra. Oh, iya. Tapi mungkin dalamnya gitu Pak kayak terlalu mewah. Fasilitasnya Pak, fasilitas.
Dan itu lebih kecil daripada Perbandingan luasnya dan berapa? Lebih kecil, Mbak. Istri saya ke sana mau ngeliat aja nggak ada tempat jemur, gitu kan. Off the record.
Tapi mungkin fasilitasnya, Pak, mungkin lebih mewah dari yang Joko Chandra. Enggak. Enggak.
Kita lihat di rumah Menteri sini.
Udah cek juga Pak yang di IKN udah cek Pak rumah nanti yang mau ditempatin. Modern aja ya, Pak ya? Berarti ya.

Itu kan yang ASN kira-kira berapa ya? 29.
Pak, kata Pak Azwar Anas jadinya September.
Jadinya yang benar Juli atau September ya, Pak?
Kalau semua itu Desember selesai.
Yang Juli ini mungkin 12 tower dulu.
Jadwalnya Juli 12 tower, nanti September atau Oktober sisanya, terus Desember selesai.
Berarti ada ASN-ASN yang diprioritaskan dulu ya, Pak, untuk
Tower itu bisa menampung berapa orang, Pak? Itu pertanyaannya macam-macam.
Gitu ya. Karena
Berarti Istana Wapres juga nanti sistemnya bakal lelang lagi, Pak?
Pak, itu yang tower itu dari eselon sampai ASN yang baru masuk itu semua sama,
Ya, tinggal ya kalau yang bujangan.
Ya.
Apa Pak tadi? Jauh-jauh. Campur apa cewek-cewek cowok-cowok jadi? Cowok-cowok Pak.
Pak, itu tadi perbandingan mewah dan tidak.
Rumah di sana, rumah menteri di sana dan itu apa ininya Pak, indikasinya Pak?

Ya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.